Emangnya lu mau ke mana sih? Ganjen banget.
Ah, udah, Pangsip diem aja.
Wangi kagak?
Bau kuburan lu.
Ya, sembarangan. Udah, Bang Sip diem aja di sini.
Kita nih yang muda mau pacaran, pengen.
Tuh, di rumah cewek gua tuh, yang di ujung jalan sono.
Udah Bang Sim di sini aja jagain pos.
Nih, gua kasih hadiah buat main catur.
Ntar dulu.
Lu bilang mau ke rumah cewek lu, mau begini?
Jangan-jangan lu mau berbuat mesum ya?
Kalian berdua nyebelin banget ya.
Aku bisa jelasin ke kamu, Ra.
Udah, aku tuh gak perlu jelasin apa-apa, tau nggak?
Kalian itu udah kelewatan.
Kenapa sih kalian sampai berbuat kayak gitu?
Kak, kita kan cuma sedih ngeliat Kak Rangga putus sama Kak Laura.
Iya, tapi sekarang jadi kayak gini kan, semua jadi tambah ribet.
Udah lah, Pi. Gak usah dipermasalahin.
Mereka nggak salah kok.
Kak, permasalahannya itu adalah mereka.
Gara-gara mereka kan Karangga jadi ditampar sama Laura.
Udah, Pi, udah.
Kenapa sih, Kak?
Kok malah ngebelain mereka?
Opi itu cuma pengen ngajarin supaya mereka nggak jadi tukang bohong.
Emang kenapa sih kemarin-kemarin?
Kak Opi ngelarang hubungan Kak Rangga sama Kak Laura.
Iya, Karangga aja bolehin kakak pacaran sama Kak Tristan.

Karangga kan senang sama Kak Laura. Kenapa mesti dilarang, Kak?
Emang kayak gimana sih perasaan Karangga ke Laura sebenarnya?
Pi, kakak udah pernah bilang kan sama kamu.
Kakak suka sama Laura.
Tapi sekarang kan Laura udah putusin kakak.
Dia mutusin kakak karena kamu jutek banget sama dia, Pi.
Buktinya anak-anak bohongin aja, bilang kakak sakit, dia datang ke sini.
Kalau Raja bilang sama kita.
Kalau Kak Laura itu masih sayang sama Karangga.
Juga.
Kamu dengar kan, Pi?
Kakak ngerasa kebencian kamu itu udah nggak jelas deh, Pi.
Sebenarnya ada apa sih?
Ya, Opi cuma nggak pengen aja, Kak.
Kalau Laura itu nyusahin Karangga.
Kakak gak pernah ngerasa disusahin sama dia, Pi.
Ngerasa alasan kamu tuh semakin nggak jelas, Pi.
Sebenarnya kamu tuh maunya apa sih?
Udah nggak usah dibahas.
Sekarang kalian minta maaf sama Kak Laura ya.
Tapi ingat ya, kalian jangan bilang kalau Karangga yang suruh kalian ya.
Nanti takutnya Kak Laura salah paham lagi.

Mendingan aku pulang aja kali.
Nggak boleh pulang. Nanti Daddy ngerasa udah menang lagi.
Terus nanti Daddy seenaknya sama aku.
Enggak, aku nggak boleh pulang.
Aku harus tunjukin sama Daddy kalau aku tuh bisa hidup sendiri.
Wah, kebeneran nih, Pangsi berdua lagi di sini.
Pegangin ya. Pegangin dulu bentar.
Sini dikit. Oke deh.

Eh, emangnya lu mau ke mana sih? Ganjen banget.
Ah, udah, Pangsip diem aja.
Bau kuburan lu.
Ya, sembarangan.
Udah, Pangsip diem aja di sini.
Kita nih yang muda mau pacaran, pengen.
Tuh, di rumah cewek gua tuh, yang di ujung jalan sono.
Udah Bang Sim di sini aja jagain pos.
Nih, gua kasih hadiah buat main catur.
Lu bilang mau ke rumah cewek lu, mau begini.
Jangan-jangan lu mau berbuat mesum ya? Hah?
Itu apa itu? Hah?
Lu pasti mau berbuat mesum, hah?
Gua laporin Pak RT ditangkep kawin lu.
Boleh juga tuh.
Jangan-jangan Rangga lagi.
Jangan-jangan Rangga pengen rayu aku.
Tapi aku nggak mau. Aku nggak boleh tunjukin ke Rangga.
Aku harus tampar dia.
Tapi kalau tampar nggak terlalu sakit.
Rasanya sakit banget.
Aku harus pukul Rangga pakai gagang.
Rasain tuh, biar benjol kepalanya.
jangan main kesana orang
Jangan.
Perasaan orang. Aduh, aduh, aduh, aduh.
Aduh, aku.
aduh aduh aduh
Mau
Aku gak pernah mau mainin perasaan kamu, sayang.
Aku bener-beneran cinta sama kamu ya.
Kok kamu di sini sih?
Sorry aku pukul-pukul sekiranya aku Rangga.
Dia mau datang kemari?
Tenang aja, Yang.
Pokoknya kalau sampai dia datang kemari.
Aku akan bikin perkedel dia.
Gara-gara dia udah nyakitin hati kamu.
Tenang aja, Yang.
Ngajar tuh emang.
Tadi sakit nggak dipukul?
Aduh, sakit banget nih, Yang.
Kayaknya dada aku juga atit deh.
Piutnya juga nih ikut-ikutan.
Ih, apa hubungannya sih?
Kepala sama dada sama perut.
Yang kalau aku ada.
Karena uratnya nyambung semua.
Dari perut, dada, sama kepala.
Nyambung semua, Yang.
Yaudah mendingan masuk ke dalam deh.
Obatin ya.
Yang, tapi kayaknya aku nggak bisa jalan sendiri deh buat masuk.
Aku kayaknya mesti dituntun nih.
Aduh, ya jatuh dah nih.
Aduh, jatuh deh nih.